Sebagai otoritas sistem pembayaran,
Bank Indonesia terus mengembangkan sistem pembayaran yang efisien.
Aman, andal, dan menjangkau seluruh masyarakat.
NPG atau National Payment Gateway adalah suatu sistem
Yang mengintegrasikan berbagai channel pembayaran.
Untuk memfasilitasi transaksi pembayaran secara elektronik.
Dengan mengusung konsep interkoneksi antar switch dan interoperabilitas,
NPG memungkinkan transaksi elektronik dapat digunakan oleh seluruh lapisan masyarakat Indonesia.
Sehingga pada akhirnya masyarakat dapat lebih menikmati layanan transaksi elektronik yang aman,
Selain itu, NPG akan meminimalkan potensi risiko settlement dalam transaksi pembayaran retail.
Melalui penggunaan central bank money.
Bank Indonesia dengan perbankan dan perusahaan penyelenggara jaringan domestik.
Telah secara bersama-sama melaksanakan proof of concept.
Dalam rangka membuktikan bahwa prinsip interkoneksi dan interoperabilitas.
Dapat diimplementasikan sebagai model NPG Indonesia.
Hasil POC akan menjadi masukan bagi Bank Indonesia.
Dalam menetapkan langkah-langkah kebijakan yang perlu dilakukan.
Agar pengembangan sistem transaksi debit antar bank lintas switch.
Menjadi stabil dan institutionalized.
POC telah dibuktikan bahwa interkoneksi debit domestik.
Dapat dilakukan dengan perubahan yang minimal.
Memanfaatkan metode interkoneksi ATM antar bank lintas switch existing.
Dengan melibatkan penerbit uang elektronik berbasis chip dengan pengguna terbesar,
POC telah menjadi salah satu tahapan untuk mencari solusi interoperabilitas yang optimal.
Dengan mempertimbangkan investasi industri yang telah dilakukan.
Termasuk banyaknya kartu yang beredar.
Melalui proses POC telah membuktikan bahwa semua standar kartu uang elektronik berbasis chip.
yang beredar di Indonesia dapat dibaca oleh reader yang saat ini ada.
POC juga telah membuktikan bahwa infrastruktur yang saat ini ada
Dapat digunakan secara bersama-sama melalui penggunaan dua SAM 10 Applet Keys.
Untuk memproses transaksi dengan berbagai jenis standar kartu.
Tanpa dilakukan proses penggantian kartu.
Dalam proses POC telah dibuktikan bahwa kecepatan transaksi dapat ditingkatkan.
Hingga 10 kali lebih cepat menggunakan metode yang diuji cobakan.
Sangat membantu bagi Bank Indonesia dalam melakukan penstandaran.
Terkait dengan kartu prepaid yang beredar di Indonesia maupun yang akan beredar di Indonesia.
Diharapkan bank-bank issuer kartu prepaid.
Dapat menggunakan satu SEM.
Kami pada dasarnya mendukung semuanya adalah satu.
Dan tujuannya adalah untuk memudahkan bagi masyarakat.
Dengan simulasi ini dibuktikan bahwa kartu yang beredar dapat dilakukan unified dengan satu SEM.
Sehingga dapat dilakukan peringkasan dalam SEM yang beredar.
Dengan adanya sistem ini, security yang akan dikembangkan itu.
Dapat di-apply juga dengan kartu yang telah beredar ini.
Kartu yang beredar ini tetap masih dapat dipakai.
Di mana ASPI yang merupakan perwakilan industri sistem pembayaran Indonesia.
Kami turut merasa bangga dan menyambut baik kebijakan NPG oleh Gubernur Bank Indonesia.
Kebijakan NPG yang telah lama dirancang bagi perwujudan kedaulatan dan keunggulan sistem pembayaran nasional.
Yang ditandai oleh pembangunan interkoneksi dan interoperabilitas.
Instrumen pembayaran kartu debit domestik, dan uang elektronis.
Dengan menggunakan standar-standar berkualitas internasional karya anak bangsa.
ASPI dengan seluruh anggotanya mengucapkan selamat kepada Bank Indonesia.
Atas kebijakan NPG dan akan mendukung sepenuhnya.
Perwujudan National Payment Gateway bagi sistem pembayaran nasional yang
Handal, unggul, dan berdaulat.